Inilah suasana saat puluhan warga dari berbagai komunitas saat mengikuti Borobudur International Yoga Day.
Yang digelar di kawasan Marga Utama Komplek Taman Wisata Candi Borobudur, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah, Rabu pagi. Nafas lagi di bagian
Suasana hening dipadukan dengan kesegaran udara pagi membuat para peserta yoga tampak hikmat mengikuti semua gerakan instruktur.
Salah satu peserta mengaku bisa mendapat energi positif saat mengikuti yoga di pelataran Candi Borobudur karena langsung bisa menyatu dengan alam.

Sementara itu, pihak pengelola Taman Wisata Candi Borobudur mengaku selain dalam rangka memperingati International Yoga Day yang jatuh setiap tanggal 21 Juni.
Kegiatan ini juga sebagai pengembangan destinasi spiritual dan sport tourism di kawasan objek wisata di Candi Peninggalan Dinasti Syailendra tersebut. Buang sampah.
Meskipun ini kegiatan seperti ini ya, yang International Day of Yoga ini baru.
Maksudnya setiap tahun ya, sekali dalam satu tahun, tapi setidaknya kita bisa memberikan stimulus ya kepada pelaku, pada wisatawan bahwa di Borobudur, di Prambanan.
Ya, di destinasi lain yang dikelola TWC bisa dilakukan spot tourism.
Selain di kawasan Candi Borobudur, peringatan International Yoga Day juga digelar serentak oleh pihak pengelola Taman Wisata Candi.
Yakni di Candi Prambanan dan Candi Ratu Boko.